Kita ngomong masalah kekerasan, ini identik dengan bullying.
Dan bullying ini akhir-akhir ini kembali viral kan di salah satu sekolah di Indonesia.
Sekolahnya nggak negeri, Neng. Sekolahnya international school.
Ya, itu membuktikan sebenarnya sekolah di mana pun, ya kan, itu balik lagi ke individu.
Tapi ini, bullying itu tuh juga multifaktorial.
Nggak cuman karena misalnya orang tuanya lalai atau sekolahnya atau tempat tinggalnya.
Itu banyak gitu loh, banyak banyak hal lah.
Dan kayaknya bullying itu kan juga jadi tradisi gitu.
Udah satu turun sesuatu yang turun menurun gitu.
Siapa yang skip? Sekolahnya, keluarganya,
Soalnya kalau ngomongin pendidikan tuh itu bener-bener tiga-tiganya loh.
Sekolah, keluarga, sama masyarakat itu tuh satu kesatuan.
Ki Hajar Dewantara bilangnya itu benar-benar tripusat pendidikan gitu.
Kalau kita ngomongin kekerasan itu sendiri ya.
Kadang-kadang orang tuh melakukan itu karena kalau anak-anak ya.
They simply don't know itu, nah, itu adalah kekerasan.
Jadi perlu edukasi dulu jenis-jenis kekerasan tuh apa aja gitu.
Ah, noted nih, dapat gue nih benang merahnya.
That's why kalau di luar sana diajarkan safeguardnya seperti apa.
Tidak hanya ke anak didik tapi ke tenaga pendidik dulu.
Habis itu tenaga pendidik mentransformasikan ke anak didiknya.
Harapannya kan guru itu kan diguguh, ditiru.
Jangan sampai kita melakukan kekerasan ke murid-murid.
Karena kita tidak tahu itu adalah jenis kekerasan gitu.
Sesimpel nyebut anak ada yang pinter, bodoh, itu kan sebenarnya ada jenis kekerasan verbal.
Dan merusak mental gitu ya.
Duh, gue punya pengalaman yang nggak enak lagi soal itu.
Tapi lo selama jadi tenaga pengajar punya pengalaman dalam menangani kasus bullying atau?
Yang menurut lo hal-hal yang kayak gini tuh udah gak perlu terjadi di negara ini sebenarnya?
Soalnya gini, mungkin aku bicara di SD negeri gitu ya.
Yang mana di tempatku bahkan di Jakarta mereka tuh datang banyak banget dari keluarga broken home.
Dan bukan hanya broken home, kadang juga ada orang tuanya yang kriminal.
Gitu loh. Ada yang terus kemudian di rumah tempat tinggalnya mereka juga kayak sarang narkoba.
Ngomongnya di rumah mamanya tuh yang kayak ngata-ngatain dia dan segala macam.
Ya udah, jadi ya itu mereka udah mendapatkan kekerasan dari di rumah ya udah pasti mereka akan melakukan itu di sekolah.
Beb, kalau ngatain nama bapak tuh bullying gak sih?
Ngaku lo, pasti lo pernah kan zaman sekolah?
Bullying itu atau kekerasan itu kenapa sih?
Maksudnya kita bisa bilang itu kekerasan kalau apa?
Jadi itu yang perlu ditekanin dulu di kelas.
Jadi tuh biasanya aku selalu mulai dengan kesepakatan.
Oh, kalau ternyata diomongin sama bapak kamu ternyata sakit hati ya berarti itu kekerasan.
Berarti kita nggak boleh nih melakukan ini di kelas.
Enaknya apa ketika udah bangun kesepakatan kelas, kalau ada anak-anak yang lupa atau melanggar,
Eh, kamu inget gak kan kita udah sepakat nih, apa aja ya waktu itu kesepakatannya.
Jadi nggak merasa seperti aku yang menghukum dalam tanda kutip atau jadi orang yang paling berkuasa.
Ini salah, ini enggak, ini salah, ini enggak gitu. Apa bedanya akhirnya lo sama yang lain-lain kan gitu.
Itu cara lo untuk apa ya, menyadarkan bahwa ini bullying atau enggak.
Ada cara lain lagi nggak yang selain yang biasa lo aplikasikan di dalam sehari-hari lo mengajar?
Selalu ada ruang buat kita mengapresiasi sesuatu.
Jadi misalnya kayak setelah selesai belajar itu aku akan contohin ke mereka untuk
Mengucapkan terima kasih sama kebaikan-kebaikan yang udah temennya lakuin.
Makasih ya, misalnya aku sebut nih satu nama muridku.
Tadi kamu udah bantu ibu hapus papan tulis di kelas tanpa ibu suruh gitu.
Nah, coba sekarang giliran kamu dong sebutin satu kebaikan temen kamu, sebutin namanya.
Bilang terima kasih udah baik sama kamu hari ini, sebutin apa yang dia lakuin.
Jadi dari apresiasi muncul rasa sayang gitu kan, rasa sayang sama temennya juga.
Rasa sayang berkembang jadi rasa menghargai, empati.
Sehingga itu akan bikin mereka sungkan kalau nanti melakukan kekerasan.
Entah itu kekerasan verbal atau bahkan kekerasan fisik.
Mereka masih kelas 4 SD udah tahu kekerasan seksual tuh apa aja.
Dan udah dengan willingness-nya mereka sendiri gitu ya.
Bu, Ibu tahu nggak? Waktu kelas 2 tuh kita ternyata melakukan kekerasan tau, Bu.
Itu aku kayak, nah berarti emang berdampak banget.
Ternyata apa yang diajarkan sama Gali nggak sia-sia.
Dan ya nggak semua anak sekolah akhirnya punya privilege itu sebenarnya.
Dan akhirnya mereka jadi bisa berani speak up ketika digituin sama orang tuanya.
Aku selalu bilang itu hak kamu untuk bilang kalau kamu nggak suka.
Jadi sekarang udah sering banget ada yang lapor, misalnya dapat kekerasan seksual atau apa ya.
Mereka tuh punya otoritas terhadap tubuhnya gitu.
Kayak bayangin kalau semua anak dari SD itu udah berpikiran kayak gitu.